Tidak banyak negara yang bisa melakukan itu.
Pemilu ini kita mendapatkan perhatian internasional.
Dan ini pemilu yang diikuti oleh lebih dari 200 juta.
Dan berjalan secara aman dan tertib.
Jadi tidak banyak negara yang bisa melakukan itu.
Jadi kita mendapatkan apresiasi dari berbagai negara.
Termasuk dari kemarin dalam KTT ASEAN.
Hampir seluruh negara di ASEAN.